Banjir akibat meluapnya Sungai Kelai dan Sungai Segah di empat kecamatan di Kabupaten Berau, Kalimantan Timur, Rabu siang berangsur surut.
Sejumlah warga pun mulai membersihkan rumah mereka.
Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Berau, Tamrin, melalui sambungan telepon Rabu pagi mengatakan.
Sedikitnya 2.507 keluarga terkena dampak banjir di 14 desa atau 4 kecamatan di Kabupaten Berau.
Banjir yang terjadi di empat kecamatan ini merupakan banjir tahunan.
Curah hujan yang cukup tinggi sejak Kamis hingga Minggu lalu membuat banjir lebih besar daripada tahun sebelumnya.
Meluapnya dua sungai tersebut membuat ribuan rumah warga terendam dan tanggul penampungan air milik salah satu perusahaan tambang batubara di Berau jebol.
Sejumlah rumah warga terendam air setinggi 1 hingga 2 meter selama 2 hari terakhir.
Hingga saat ini belum dilaporkan adanya warga yang mengungsi ke tenda darurat yang disiapkan BPBD.
Kabupaten Berau, para warga masih menempati rumah mereka atau mengungsi ke rumah tetangga ataupun keluarga mereka.

kebupatan berau para warga masih menempati rumah mereka atau mengungsi ke rumah tetangga ataupun keluarga mereka
Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami jurnalis Transmedia Suryatman.
Selamat siang, Suryatman.
Kalau bisa Anda informasikan bagaimana dengan kondisi terbaru terkait dengan 4 kecamatan yang terendam.
Apakah sudah mulai surut? Kemudian daerah mana saja yang masih terendam banjir?
Baik Yuda, buat para pendengar suara siang hari ini, berdasarkan bantuan bahwa banjir yang terjadi di 4 kecamatan di Kabupaten Berau sudah berangsur surut.
Dan beberapa daerah yang kemarin terendam, saat ini tinggal dua kecamatan yang masih terendam air ya.
Yang terparah di 6 desa di hilir sungai. 6 desa tersebut yakni Desa Tumbit Dayak, Tumbit Melayu, Inaran, Pegat Bungut, Desa Benang Baru, dan Long Lanuk ya.
Sementara untuk 8 desa lainnya yang berada di hulu sungai, 4 berada di Kelai meliputi desa Long Beliung, Lesang Dayat, Muara Lesan, dan Merasa.
Dan saat ini semuanya berlangsung surut. Demikian, Yuda.
Kalau tadi di informasi yang saya bacakan banyak warga yang enggan untuk mengungsi.
kata kata yang ada
Tenda yang dibangun oleh BPPD, apakah saat ini sudah banyak warga yang secara sukarela untuk mereka mengungsi? Bagaimana dengan informasi ini?
Baik, untuk saat ini pemerintah daerah sudah menurunkan tim ya.
Dan tim BPBD juga sudah melakukan suplai makanan.
Jadi tenda-tenda pengungsian sudah ada di sejumlah tempat di kabupaten di empat kecamatan tersebut.
Namun memang karena warga merasa sudah biasa banjir seperti saat ini.
Jadi mereka.
Lebih memilih tinggal di rumah mereka sendiri.
Sementara yang rumahnya tenggelam itu lebih memilih ke rumah tetangganya.
Dan tidak ada yang.
Sehingga saat ini dari beberapa posko yang dibentuk oleh tim BPBD maupun TNI Polri, begitu juga dengan PMI.
Tidak ada masyarakat yang mengungsi. Demikian, Yuda.
Ya, ini terkait dengan informasi ada salah satu penyebab dari banjir.
Adanya tanggul perusahaan tambang batubara yang jebol.
Apakah sudah ada tindakan perbaikan?
Kemudian bagaimana bentuk tanggung jawab dari perusahaan tersebut?
Baik, saat ini berdasarkan informasi dari BPBD Kabupaten Kutai.
Kabupaten Berau, pemerintah daerah sudah menurunkan tim untuk melakukan penelitian.
Yang menyebabkan banjir di empat kecamatan tersebut.
Pemerintah juga sudah memanggil pihak perusahaan untuk mengetahui kronologis jebolnya tanggul.
Dan saat ini juga pemerintah sedang melakukan rapat ya dengan OPD terkait untuk menghitung kerugian-kerugian.
Yang diakibatkan oleh banjir di keempat kecamatan tersebut.
Ya, Suryatman, ada lebih kurang 2.000 warga terdampak banjir akibat adanya hujan yang cukup deras sejak hari Minggu.
Lalu apakah kondisi mereka cukup sudah mendapatkan bantuan?
Mengingat tadi Anda katakan pemerintah sudah sangat proaktif.
Tapi banyak warga yang lebih memilih tinggal di rumah mereka ataupun di rumah saudara.
Seperti apa nih bentuk bantuannya?
Baik, sejak terjadinya bencana, pihak pemerintah dan juga
Kemarin Polri dan TNI, begitu juga PMI telah memberikan bantuan khususnya sembako dan selimut.
Serta pakaian bersih, juga obat-obatan yang memang dibutuhkan oleh warga yang tertimpa musibah.
Dan mereka saat ini sejak kemarin PMI juga melakukan pendistribusian ya ke rumah-rumah warga.
Untuk membantu warga yang enggan keluar rumah karena di sekeliling mereka banyak genangan air.
Baik, terima kasih untuk laporan Anda.
Dan jurnalis Transmedia Suryatman dari Berau, selamat bertugas kembali.
Hujan deras yang mengguyur sebagian wilayah hulu Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Sejak Kamis lalu menyebabkan dua sungai yang membelah Kabupaten Berau meluap.
Akibatnya 14 kampung dan ribuan rumah warga terendam banjir lebih dari 1 meter.
Beginilah kondisi pemukiman penduduk di Kampung Tumbit Melayu, Kecamatan Teluk Bayur, Berau.
Kalimantan Timur, Selasa kemarin.
Sudah hampir sepekan permukiman penduduk di kampung ini terendam banjir.
Belum ada tanda-tanda akan surut.
Banjir yang terjadi akibat luapan sungai itu menyebabkan aktivitas warga lumpuh total.
Dari data Badan Penanggulangan Bencana Daerah Berau, hujan deras terjadi di hulu Sungai Kelai.
Dan Sungai Segah sejak hari pertama Idul Fitri.
Hujan tersebut menyebabkan dua sungai yang membelah Kabupaten Berau meluap.
Akibatnya 14 kampung atau desa dan ribuan rumah warga di daerah aliran sungai.
Kalau kita lihat ini, kalau dihitung kita sini ini datanya dari kepala kampung 300.
Ratusan KK, belum lagi tumbit Melayu.
Ya, untuk khusus di sini, belum lagi di seberang ada Long Lano, Bena Baru, Merasa, dan lain sebagainya.
Jadi mungkin kalau kita total keseluruhan ribuan se-Kabupaten Berau ini.
Berapa kampung, Pak?
Ini di khusus bantaran Sungai Seka ada 4 kampung.
Kemudian khusus untuk bantaran sungai.
Daerah aliran Sungai Kelai itu saya bicara kurang lebih 10 kampung.
Wakil Bupati Berau meyakini penyebab musibah banjir ini.
Karena kondisi lingkungan di hulu kedua sungai tersebut sedang dalam kondisi rusak.
Kita akan mengkaji ulang terkait dengan lingkungan yang ada di Kabupaten Berau ini.
Kalau kita melihat banjir kali ini adalah sebuah fenomena alam yang saya kira cukup besar.
Pastilah ada sangkut pautnya dengan kondisi alam kita yang hari ini.
Sedang tidak begitu baik-baik saja.
Diperkirakan banjir masih akan terus terjadi menyusul hujan dengan intensitas sedang hingga deras di hulu Sungai Kelay.
Dan Sungai Segah masih terus terjadi.
Hingga Rabu pagi banjir di 14 desa masih belum surut. M. Saifuddin, Berau, Kalimantan Timur.